Persidangan perdana kasus pembunuhan Brigadir Yosua dengan terdakwa Putri Candrawati.
Tadi digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dalam persidangan ini Putri mengaku tidak mengerti atas isi dakwaan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum. Persidangan perdana kasus pembunuhan Brigadir Yosua dengan terdakwa Putri Candrawathi digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Saudara Izin majelis, karena terdakwa Putri Ricky Rizal Wibowo bersedia naik dan duduk di samping kursi saksi Ricky Rizal. Dalam persidangan ini, Putri mengaku tidak mengerti atas isi dakwaan yang dibacakan oleh JPU. Jaksa penuntut umum.
Dalam dakwaannya menyatakan bahwa Putri terlibat dalam kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua dengan dakwaan pasal 340 KUHP.
Mengenai pembunuhan berencana dan juga pasal 338 KUHP tentang pembunuhan.
Saudara terdakwa, saudara sudah mengerti atas dakwaan dari jaksa penuntut umum tadi? Mohon maaf yang mulia, saya tidak mengerti akan dakwaan tersebut. Tidak mengerti? Iya, saya tidak mengerti. Silahkan dijelaskan lagi, saudara.
Jaksa penuntut umum. Apa inti dari dakwaan ini? Jadi karena izin majelis, karena terdakwa.
Putri Candrawati tidak mengerti, maka izinkanlah kami menjelaskan.
Dengan bahasa yang singkat. Bahwa pada sidang kali ini adalah acara.
Pembacaan dakwaan terhadap terdakwa Putri Candrawati.
Terdakwa telah melakukan pembunuhan berencana.
dan juga pasal tiga ratus tiga puluh delapan
KUHP jungto pasal 55 ayat 1 ke 1.
Subsider 338.

Pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Itu bersama-sama, jadi ada banyak orang yang.
Bukan cuma terdakwa Putri Candrawati.
Saja. Nah, terhadap.
Apa yang diperbuat oleh
Putri Candrawati adalah.
Sudah terlihat dengan jelas mulai dari.
Terdakwa Putri Candrawati lah.
Yang menelpon Ferdy Sambo.
Ada lagi terdakwa Putri Candrawati.
Yang memesan PCR.
Dan seterusnya sampai dengan.
Selesai dibacakan. Mungkin.
Ada seperti itu yang bisa kami.
Mohon maaf yang mulia, saya tetap tidak mengerti.
Silahkan konsultasi dengan penasihat hukum saudara.
Terima kasih Yang Mulia. Silakan.